Kan tadi ya, senilis ya udah tua, sama kayak rambut kita putih ya.
Tulang juga ikut tua. Tapi kalau yang sekunder, nah mineral ini yang harus kita pertahankan.
Asupan, ya kan, selain matahari, karena matahari kita perlu untuk betul. Matahari ya, kenapa penting?
Ini kan salah satu cara kita untuk mengedukasi ya pemirsa kita. Tapi secara umum paham nggak? Kalau di Kota
Besar mungkin agak paham ya, tapi kalau udah ke pinggir agak sulit. Jadi itu memang PR kami.
Edukasi bagaimana.